Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning ya. Ya. Nah, kalau weekend.
Ini biasanya kan diisi dengan kegiatan-kegiatan sport atau kadang-kadang santai di rumah, baca Hobi juga ya.
Buku, denger musik, relax gitu. Kalau Mai ngapain? Istirahat sih, itu udah paling benar istirahat.
Karena sepanjang weekend, sepanjang minggu gitu ya, kan full kerja gitu. Jadi weekend tuh kayaknya pengen.
Istirahat deh, pengen santai-santai aja gitu. Oke. Tapi kalau kita kayaknya weekendnya justru di weekday ya. Iya benar benar.
Karena kita weekend harus kerja gitu. Nah, kali ini ada yang spesial nih karena kita mau tahu sebenarnya.
Kegiatan apa sih yang dilakukan sama istrinya Ridwan Kamil? Ibu Cinta. Nah, Ibu Cinta Atalia Praratya. Betul. Nah, ini
Kebetulan rekan kita Hanum ini berkesempatan untuk melihat dan juga mengikuti kegiatan Ibu Cinta.
Beserta Pak Ridwan Kamil tentu saja seharian itu ngapain aja sih? Penasaran kan pasti, langsung aja yuk kita lihat, ini dia.
Mimpi yang belum terwujud, punya anak lagi kalau nggak salah.
Nah, kali ini dari Jakarta saya jauh-jauh mau jalan-jalan ke Bandung untuk menemui salah satu
Apa ya, bisa dikenal sebagai pasangan yang dikenal sebagai Romeo dan Julietnya Jawa Barat.
Tapi sekarang saya mau ketemu sama Julietnya. Selamat pagi, Bu.
Apa kabar? Halo, baik. Selamat datang di Gedung Pakuan. Terima kasih Bu Cinta, sangat lovely sekali hari ini.
Terima kasih. Bajunya semuanya cantik. Hari ini aku jadi diajak jalan-jalan ya. Iya. Oke, pokoknya ikut terengah-engah bersama saya.
Oke, let's go. Ya, nah ini adalah ruang saya bersama keluarga. Jadi memang agak-agak beda dikit ya.
sekali berbeda dengan ruang saya yang depan ya kalau yang lain itu nuansa baru aja ya ini ruang saya yang depan ya kalau yang lain itu nuansa
Nuansanya lebih ke putih, putih, putih, putih, terus ada sedikit warna-warna biru begitu ya. Tapi kesannya dingin gitu kan.
Kesannya nggak homey. Nah, kita buat sebuah tempat yang memang ini adalah untuk ruang-ruang keluarga yang memang ini ruang pribadi.
Personal spot banget nih. Iya, personal spot banget. Jadi kita bikin lebih hangat gitu dengan tambahan suasana-suasana kayunya begitu kan.
Nah, jadi inilah tempat kami berkumpul.
Emil. Ikut yuk, ikut sarapan yuk. Halo, selamat pagi. Di sini, Mangga. Aduh, enak sekali ini. Iya, jadi gini, beruntungnya saya adalah punya suami yang
Nggak rewel. Makannya apa aja suka begitu. Yang penting ada apa? Ada tahu dan telur. Kenapa?
Tahu dan telur. Karena makanan yang paling enak itu yang dimasak dengan cinta.
Aduh. Apa pun itu. Oh, apa pun itu. Apa pun itu. Dimasak dengan cinta oleh si cinta. Oleh si cinta. Ah, dengan si cinta. Jadi Kang Emil dulu kan dari dulu nih ya, dari dulu senangnya telur sama tahu. Sama.
Dulu saya sempet ngambek zaman awal nikah karena ya waktu itu kan kita tuh udah nyiapin menu kan, itu niat banget kan nyiapin menu ya.
Setiap hari menu harus berganti dan lain sebagainya, itu diajarin sama mama. Terus pada satu masa saya waktu itu tinggal di Amerika kan, jadi
Masak itu ya sedikit-sedikit lah sesuai dengan porsi. Kalau misalnya kita cuma berdua ya berdua gitu kan. Nah, udah gitu setiap hari ganti menu, setiap hari mikir itu, hasil mikir. Terus ternyata sampai rumah telurnya mana?
Yang terakhir deh Bu Cinta Kang Emil, ada nggak sih mimpi yang belum terwujud sampai sekarang? Mimpi yang belum terwujud, Traveling dengan tenang kali ya. Nggak mikirin kerjaan. Punya anak lagi kalau saya.
Ya udah, habis kita nemenin Kang Emil makan, kita jalan-jalan dulu ya.
Bu Cinta biasanya kalau mau pergi itu ya ada ritual 20 detik peluk itu.
Berpelukan. Manis Biasanya sih kalau nggak pergi, kalau misalnya nggak sempet nih, ya pas pulang. Papa. Jadi ternyata gini.
Kebahagiaan tersendiri itu adalah ketika kita datang, terutama itu ada yang menyambut.
Saya juga mempraktekkan itu sekarang. Jadi mengupayakan kalau pergi dadah-dadah lah. Kalau lagi ada ya, kalau lagi ada dadah-dadah lah. Kalau datang ya kan suka kedengeran tuh.
Pak Emil mau datang gitu ya, atau ada lewat-lewat gitu. Terus langsung.
Berdiri manis gitu. Keluarga yang harmonis.
Ya ampun. Oke, Bu Cinta, kita next ke agenda selanjutnya.
Sekarang kita udah naik di rumah keduanya Ibu Cinta.
Kita langsung berangkat, Bu.
Jadi benar ini udah kayak rumah kedua karena semua biasa dilakukan di sini.
Jadi dari mulai ini karena nggak keluar-keluar kota aja.
Atau nggak akan banyak yang memerlukan banyak ganti baju.
Ini biasanya ini penuh ini.
Karena sehari bisa jadi 5 kali ganti baju gitu.
Cari bawa banyak.
Terus saya juga punya gorden di sini.
Jadi kalau perlu kepepet harus ganti baju di mobil, oke lah.
Tutup langsung ya. Tutup saja. Rengganis ini diinisiasi
Dari komunitas Jabar Bergerak, karena kita melihat dari
relawan luar biasa lho
Jadi kalau kita tadi ya.
tidak ngerti apa apa
RSHS ini ternyata.
Membludak sekali.
Pasien yang akan.
Kemoterapi atau untuk
Melakukan perawatan radiasi dan lain sebagainya. Jadi kita berpikir bahwa
Kita harus membuat sebuah rumah.
Yang bisa membuat mereka nyaman dan dimanusiakan.
Nah, itulah. Nah, ini.
Teman-teman Jabar Bergerak ini relawan.
Luar biasa loh. Hebat sekali. Relawan luar biasa yang tidak dibayar dan lain sebagainya, tapi mereka karena
Cintanya mereka mau bantu. Luar biasa. Jadi skemanya seperti apa kalau misalnya ada pasien dari
Nah, kan begini, kan ini pasti akan sangat banyak sekali kalau orang yang punya minat untuk
Tinggal di sini. Tapi kita membuka hanya mereka yang melalui rekomendasi dari RSHS sendiri. Jadi.
Untuk penyakit apa pun silahkan, karena bukan hanya untuk kanker atau kanker ya, tapi untuk penyakit
Apa pun, tapi tetap harus ada rekomendasi dari dokter seperti itu. Seperti ini. Nah, jadi ini adalah gedung Dekranasda.
Provinsi Jawa Barat. Nggak semua kota kabupaten atau provinsi punya gedung seperti ini. Ada Nah, ini memang
Penting sekali untuk.
Menjadi etalase Jawa Barat itu sendiri. Jadi gini ya, contohnya kita datang ke satu tempat, mungkin itu
Hanya ada produk-produk unggulan dari kota tersebut atau kabupaten tersebut atau cuman ada di wilayah.
Sana. Tapi kalau di sini itu seluruh Jawa Barat ada di sini. Jadi itulah kenapa sebetulnya beruntung sekali.
Orang-orang yang datang ke sini itu ya, bisa langsung melihat semua Jawa Barat dalam satu gedung. Aku
Istri gubernur yang sehari bisa sampai 8 agenda, tapi di sela-sela kesibukannya tetap mengutamakan.
Selalu harus punya skala prioritas. Dalam setiap kesibukan itu tentu saja kita ada waktu luang yang
Juga dimaksimalkan. Jangan lupa bahwa di dalam waktu luang pun ada waktu untuk diri.

Tapi paling penting adalah bagaimana kita memanage waktu dengan baik.
Waktu harus di-manage dengan baik.
Tapi juga harus dimaksimalkan. Terus,
Jadi harus tambah 1 jam lagi.
Satu jam lagi.
Satu jam bersama Ibu Cinta.
Bu Cinta, makasih banyak.
Iya, terima kasih.
Main ke rumah tadi jalan-jalan ke Rengganis.
Sekarang berakhir di rekreasi ini.
Terima kasih banyak, Bu Cinta.
Selamat menikmati hari di Jawa Barat, di Kota Bandung.
Karena kita sekarang di situ.
Pokoknya kita harus saling dukung supaya apa betul-betul perempuan bisa maksimal menunjukkan potensi dirinya.
Baiklah, Cinta ingin meneruskan agenda kembali.
Terima kasih banyak, Bu Cinta.
Sampai ketemu lagi. Mwah.
Hati-hati di jalan, Bu Cinta.
Jangan lupa belanja yang banyak.
Siap, Bu Cinta.
Nah, itu dia tadi saya udah ikutin Bu Cinta seharian.
Sekarang seperti pesan Bu Cinta, saya mau belanja-belanja dulu sini.
Karena udah di sini, gak mungkin saya nggak bawa sesuatu untuk yang di Jakarta.
Aziza Hanum, Bandung, Jawa Barat.